Halo, selamat siang. Seorang petani di Ngawi, Jawa Timur.
Senin siang tewas di sawah setelah tersengat listrik alat perangkap tikus.
Diduga korban terpleset sehingga terjatuh tepat di atasnya.
Saat ditemukan warga, korban bernama Kadi ini dalam kondisi tertelungkup di tepi pematang sawah.
Setelah dilakukan pemeriksaan jenazah oleh tim medis, ditemukan luka bakar pada perut korban.
Tewasnya korban Kadi menambah deretan panjang para petani yang tewas tersengat listrik alat perangkap tikus di sawah.
Polisi kini melarang dan akan menindak penggunaan alat tersebut.
Polisi juga akan berkoordinasi dengan Dinas Pertanian untuk lebih intensif memberikan penyuluhan kepada para petani.
Tentang bahaya penggunaan jebakan hama tikus menggunakan aliran listrik.
Itu adalah kelalaian dari.
Pemilik sawah yang ingin mengecek kondisi pertaniannya, tapi dia kepleset.
Dan jatuh menimpa instalasi jebakan listrik dan dia tersengat dan meninggal dunia.
Dan ini merupakan kejadian ketujuh di tahun 2018 ini.
Kepada para petani untuk tidak menggunakan jebakan listrik untuk hama tikus.
Kita ke mancanegara, korban tewas akibat kebakaran hutan yang melanda California.
Amerika Serikat kini mencapai 31 orang.
Kebakaran ini tercatat sebagai insiden yang menyebabkan kematian terbanyak sepanjang sejarah di California.
Akibat embusan angin yang kencang, api terus menyebar hingga kini dan membakar area sepanjang 450 km.
Sekitar 7.000 bangunan hangus terbakar.
Selain itu, 300 ribu orang dievakuasi.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.